Kasus warga negara Arab Saudi yang menghalangi laju ambulans beberapa waktu lalu berakhir damai.
Pria berinisial TM ini mendapat pengawalan ketat saat menjalani pemeriksaan di kantor Polresta Bogor, Jawa Barat pada Rabu siang.
Polisi juga menghadirkan pihak ambulans untuk menjalani tahapan konfrontasi.
Usai dimediasi, kedua pihak sepakat berdamai tanpa tuntutan lantaran dianggap salah faham.
Meski demikian, tersangka WNA Arab tetap dikenai sanksi tilang.
Kemudian kita kenakan ya tilang ya, dan sudah diberikan kepada pelanggar, sudah dibayar kepada kas negara.
Sebelumnya, pada Kamis 6 Mei lalu, sebuah mobil minibus di Jalan Merdeka Bogor menghalangi laju ambulans pembawa pasien darurat ke rumah sakit.
Selain nyaris bersenggolan dengan motor, relawan pengawal juga sempat terlibat cekcok dengan pengemudi mobil tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.